Kebetulan sebagai presiden berpartisipasi aktif dalam kegiatan pemilu, terutama dalam bentuk ikut dalam pencocokan penelitian data pemilih pemilu 2024.
Ini menunjukkan simbol bahwa pemilu 2024 tetap berjalan sesuai dengan agenda dan ini rangkaian dari kegiatan pemilu di antaranya adalah pemutakhiran data pemilih.